Seorang kepala sekolah menengah atas dan anggota komite sekolah di Pandeglang, Banten ditangkap polisi.
Lantaran diduga melakukan korupsi dana bantuan bagi siswa miskin.
Selama 2 tahun beraksi, kedua tersangka menilap uang ratusan juta rupiah.
Petugas dari Unit Tindak Pidana Korupsi Satreskrim Polres Pandeglang menangkap kepala sekolah menengah atas inisial Eka.
Yang menjadi tersangka korupsi bantuan bagi siswa miskin di rumahnya pada Kamis malam 13 Juli.
Di lokasi penangkapan, polisi juga menyita sejumlah barang bukti kasus dugaan korupsi.
Seperti berkas berisi nama-nama siswa miskin penerima bantuan.
Selain itu, polisi turut menangkap anggota komite sekolah berinisial AP.
Kedua tersangka memiliki peran dalam pengelolaan bantuan bagi siswa miskin di salah satu SMA negeri di Pandeglang.
Saat diinterogasi, keduanya mengakui.
Telah memanipulasi dana bantuan agar tidak diberikan kepada siswa miskin yang seharusnya menerima.
Telah mengamankan dua orang pelaku yang diduga telah melakukan tindak pidana korupsi.
Terkait penyaluran bantuan siswa miskin tahun anggaran 2013 dan 2014.
Kalau untuk pelaku sendiri, pelaku yang pertama itu inisial Eka, itu adalah mantan kepala sekolah SMA 3 Pandeglang.
Yang kedua adalah saudara AP, itu adalah mantan anggota komite penyaluran bantuan siswa miskin.